Dari sekian banyak induk organisasi olahraga, PSSI yang tak habis-habisnya menjadi sorotan.
Kadang datang pujian, kadang banjir sindiran.
Sorotan mengarah ke prestasi menyeret pemangku jabatan tertinggi di PSSI.
Yang sebenarnya mau dibawa ke mana sih sepak bola dalam negeri ini?
Kami bahas bersama Akmal Marhali, koordinator dari Save Our Soccer atau SOS.
Selamat malam, Mas Akmal.
Selamat malam, Tiffany.
Oke, kita ngomongin orang-orang atau kenapa sih sebenarnya kursi dari ketua umum PSSI ini seksi sekali.
Sehingga banyak banget yang berebutan.
Sekarang terakhir kemarin adalah Kaesang.
Entah itu serius atau cuman guyon, tapi menyatakan diri katanya mau bersedia jadi ketua umum PSSI.
Kalau kita lihat kenapa PSSI menjadi sangat seksi.
Karena memimpin PSSI sama dengan memimpin Indonesia.
Tiffany. Di mana struktur PSSI itu sama dengan struktur kepemimpinan Indonesia.
Ada presiden, ada ketua umum PSSI.
Kemudian ada gubernur, di PSSI ada Asprop, Asosiasi Provinsi.
Ada wali kota, di PSSI ada Askot.
Kemudian ada bupati, di PSSI ada Askab.
Sampai kemudian di level bawah pun kemudian PSSI juga punya struktur struktur yang ikut mendukung.
Jadi memimpin PSSI sama dengan.
Ini adalah replika Indonesia.
Nah, inilah yang kemudian membuat PSSI menjadi seksi.
Yang sangat disayangkan adalah banyak yang menggunakan PSSI sebagai kendaraan politik.
Atau batu loncatan untuk menuju target politik yang diinginkan.
Ini yang membuat sepak bola kita menjadi tidak bisa berprestasi maksimal.
Karena pengurus atau ketua umum PSSI atau exco-nya lebih tidak.
Tapi lebih banyak ingin menggunakan sepak bola dengan supporter yang begitu besar.
Sebagai alat atau kendaraan mereka untuk mencapai popularitas pencitraan.
Atau untuk menggapai suara-suara dalam kepentingan politik.
Ini yang membuat sepak bola kita sekarang ini berada di tubir jurang atau jalan di tempat.
Sementara negara-negara lain sepak bolanya semakin maju.
Oke, memang siapa Mas Akmal?
Yang menggunakan PSSI ini atau kursi PSSI ini sebagai kendaraan politik?
Ya, kalau kita lihat Tiffany dari tadi yang disebutkan.
Dari mulai Pak Agung Gumelar sampai kemudian sekarang Pak Muhammad Iryawan.
Zaman Pak Agung Gumelar masih pemilihan PSSI musyawarah mufakat.
Tapi kemudian sejak era Nurdin Halid sampai sekarang.
Pemilihan pengurus PSSI sangat kuat dengan money politics.
Atau mengerahkan uang untuk mendapatkan suara terbanyak.
Nah, ini yang.
Dari mulai Pak Nurdin Halid sampai sekarang.
Ketua umum PSSI rata-rata kemudian ikut juga berkiprah di jalur politik.
Seperti tadi dikatakan Lutfi Khalid sekarang anggota DPR.
Wakil ketua Golkar.
Kemudian Pak Johan Arifin sekarang juga anggota Komisi 10.
Pak Lanyala sekarang adalah ketua DPD.
Pak Yadi sekarang berstatus sebagai gubernur Sumut.
Bahkan Pak Iwan Bule.
Pak Iwan Bule.
Pernah mau.
tapi dia mau berkata

Ini yang menarik.
Dua PSI terakhir, ketua umum PSSI terakhir punya target menjadi orang nomor satu di daerah.
Jadi Anda melihat pokoknya dari eranya Nurdin Halid sampai dengan sekarang.
Itu tadi menggunakan PSSI sebagai kendaraan politik ya.
Intinya seperti itu ya.
Artinya perlu ada reformasi kursi ketua umum PSSI.
Mungkin kebanyakan memang diisi dengan background background atau latar belakang.
Pak Muhammad Iryawan.
Polisi, ya kan.
Nah, perlu ada reformasi ke.
Ketua Umum PSSI?
Saya selalu konsisten mengatakan.
Sepak bola kita ini harus.
Potong satu generasi untuk bisa berprestasi.
Tahun terakhir sepak bola kita ini.
Jalan di tempat. Kita butuh generasi.
Z untuk bisa memimpin.
PSSI agar PSSI lebih.
Bisa bergerak cepat dan bergerak maju.
Generasi-generasi muda yang diharapkan.
Punya idealisme dan juga.
Punya pemikiran pemikiran progresif.
Itu yang diharapkan. Karena sejauh ini.
Ketua Umum PSSI itu ibarat.
Casing handphone hanya menjadi.
Apa namanya, hiasan saja.
Sebagai ketua, tapi.
Proses bergeraknya sepak bola.
Kita diatur sama orang-orang di balik layar.
Yang 20 tahun terakhir telah.
Mengendalikan sepak bola kita.
Dan PSSI ibarat sebuah
Untuk bisa bergerak maju.
Karena menjadi kepentingan kelompok tertentu.
Ini yang kemudian membuat saya selalu.
Mengatakan bahwa kalau PSSI mau maju.
Maka butuh generasi baru.
Untuk menjadi pemimpin PSSI.
Nah, sekarang udah ada generasi.
Barunya, pas tuh tadi kriterianya.
Intinya apa ya, semangat baru.
Sehingga bisa membawa perubahan baru.
Ada Kaesang Pangarep, entah itu.
Serius atau guyonan?
Atau apalah gitu. Pas nggak?
Sosok Kaesang ini? Kan tadi kalau
Dilihat dari kriterianya Mas Akmal.
Kayaknya sebenarnya pas banget tuh.
Ya, kalau saya lihat ini Kaesang.
Biasa bercanda gitu kan. Tapi saya berharap.
Dia serius. Oh ya?
Kenapa? Ada perubahan di sepak bola kita.
Kenapa saya katakan demikian?
Karena perubahan itu harus.
Akan dimulai dari generasi Z.
Atau generasi baru di sepak bola kita.
Nah, Kaesang diharapkan bisa jadi.
Motor penggerak. Cuma permasalahannya.
Seperti yang tadi Tiffany katakan, Kaesang.
Mau maju sebagai ketua umum PSSI.
Sudah terbentur dua aturan.
Di statuta PSSI. Di Belum 30 tahun.
Pasal 38 tentang komposisi.
Dikatakan ayat 4.
Dikatakan bahwa ketua umum.
Berumur 30 tahun.
Kaesang adalah.
Pria kelahiran Surakarta.
Artinya saat ini.
Baru berumur 27 tahun.
Kalaupun Kongres PSSI digelar.
Pada 2023 nanti untuk.
Suksesi, maka Kaesang baru.
Berumur 28 tahun.
Minus 2 tahun.
Untuk memenuhi syarat yang tertuang.
Di statuta. Itu yang pertama.
Yang kedua, Islam terbentur dengan
Minimal 5 tahun.
Berturut-turut di sepak bola.
Indonesia dalam koridor.
PSSI. Nah, Kaesang.
Kalau kita lihat dari kurikulum vitae-nya.
Baru mengelola Persis Solo.
Pada 2019 artinya.
Belum 5 tahun Kaesang berkiprah.
Di sepak bola Indonesia. Ini yang
Membentur generasi-generasi Z.
Untuk bisa masuk ke PSSI karena PSSI.
Sudah dibuatkan aturan-aturan.
Kekuasaan kelompok tertentu.
Agar bisa terus berkuasa.
Dengan syarat-syarat yang
Sangat berat sehingga orang lain tidak bisa.
Masuk kalau belum kemudian.
Memenuhi syarat walaupun ya.
Dalam fakta di lapangannya.
Banyak juga aturan itu yang.
Dimanipulasi gitu. Sebagai contoh.
Pak Edi Rahmayadi atau Pak.
Muhammad Iryawan belum 5 tahun.
Aktif di sepak bola nasional.
Tapi kemudian bisa diatur untuk bisa.
Memenuhi syarat 5 tahun itu.
Nah, jalan keluar yang paling baik adalah.
Klub-klub sebagai pemilik suara.
Harus mendorong generasi baru ini.
Dengan cara mendorong.
PSSI untuk melakukan kongres luar biasa.
PSSI terkait pasal 38.
tiga puluh delapan ayat empat tersebut yang merupakan
Syarat menjadi ketua PSSI.
Oke, intinya berarti kalau kita lihat.
Kalau saya tangkap dari pernyataan.
Itu tadi sebenarnya.
Itulah yang mempersulit.
Tidak adanya reformasi.
Tidak adanya perubahan di tubuh PSSI.
Sendiri karena alot banget.
Ya, benar sekali.
Aturan itu atau statuta PSSI.
Itulah yang kemudian menghambat.
Regenerasi di PSSI. Padahal.
Kita lihat di konteks sepak bola.
Misalnya pelatih tidak mampu.
Memimpin timnya dengan baik, maka.
Pelatih dipecat. Seharusnya misalnya.
Pengurus PSSI, ketua umum.
PSSI ataupun exco PSSI yang.
Tidak bisa bekerja maksimal untuk PSSI.
Ya harusnya dipecat atau mengundurkan.
Sendiri. Apa permasalahannya untuk
Mundur dan dipecat.
Itu juga dibentengi oleh.
Aturan-aturan yang sangat.
Ini kekuasaan kelompok.
Tertentu. Nah, karena itu ke depan.
Perlu gerakan reformasi.
Dari arus bawah, utamanya pemilik suara.
Yang berjumlah 104 suara ini.
Untuk mendorong perubahan.
Utamanya syarat-syarat menjadi ketua umum.
Agar lebih fleksibel karena sejatinya.
Sepak bola itu juga fleksibel gitu.
Jangan sampai kemudian apa namanya.
Reformasi tata kelola.
Sepak bola Indonesia untuk menghadirkan.
Generasi baru terhambat.
Oleh statuta PSSI sendiri.
Oke, apakah pengalaman itu
Juga bisa menjadi.
Kaesang belum memiliki.
Pengalaman yang cukup.
Banyak ya memimpin.
Atau berada di industri.
Sepak bola ini ya kan, di Persis Solo pun.
Juga baru. Kemudian umurnya pun.
Sangat muda, itu tidak masalah?
Kalau saya sih lihat tidak masalah.
Masalah pengalaman ya, karena faktanya yang
Berpengalaman tidak bisa berbuat apa-apa.
Jadi bagaimana bisa memberikan pengalaman.
Kepada orang di luar.
Lingkup PSSI, kalau kesempatan.
Saja tidak diberikan gitu kan.
Learning by doing di PSSI itu lebih.
Baik daripada orang yang berpengalaman.
Tahu celah PSSI, akhirnya memanipulasi.
Hal-hal yang ada di PSSI.
Yang menghambat prestasi sepak bola kita.
Lebih baik orang baru yang punya.
Idealisme yang berpikir.
Hanya murni untuk sepak bola.
Tapi mampu melakukan terobosan terobosan.
Progresif. Saya melihat.
Gini Tiffany, klub-klub bola kita.
Sekarang banyak anak-anak muda yang
Kemudian masuk dan mengelola klub.
Seperti misalnya Kaesang, kemudian di Arema.
Di Borneo FC ada Nabil Hussein, anak-anak muda.
Tapi langkah-langkah yang mereka lakukan.
Itu sangat progresif sekali.
Sehingga klub mereka juga bisa berkembang.
Dengan sangat baik. Artinya.
Orang yang tidak berpengalaman.
Mesti tidak punya kemampuan.
Di sepak bola justru belum pengalaman mereka.
Punya kemampuan yang luar biasa.
Dengan idealismenya untuk.
Cita-cita tertinggi dalam mengelola.
Kalau dalam hal ini adalah PSSI.
Kriteria yang Mas Amal sebutkan, oke lah.
Kaesang bolehlah maju jadi ketua umum.
PSSI. Tapi kalau misalnya.
Yang bisa menjamin ini?
Juga tidak akan masuk.
Dalam ranah politik.
Mengatakan kepada Kaesang kalau kemudian.
Dia benar-benar bersedia maju sebagai.
Ketua Umum PSSI, dia harus melihat dulu.
Siapa yang mendorong dia untuk menjadi
Ketua Umum PSSI. Jangan sampai Kaesang.
Juga jadikan sebagai casing saja.
Gitu kan, sebagai alat karena dia.
Presiden, kemudian dimajukan sebagai
Ketua umum, tapi pengelolaan.
Sepak bola tetap diatur sama aktuator di balik.
Layar. Kaesang hanya jadikan.
Pajangan saja, hanya dijadikan boneka.
Hanya dijadikan wayang. Nah, ini.
Yang harus diperhatikan oleh Kaisang.
Sebelum benar-benar maju sebagai ketua umum PSSI.
Siapa yang mencalonkan ya.
Mencalonkannya apa, dan kemudian.
Punya nggak visi misi yang sama dengan
Dia untuk benar-benar mengubah.
Sepak bola kita dari.
Sepak bola sinetron menjadi
Sepak bola yang
Orientasi kepada prestasi.
Organisasi olahraga tuh banyak banget ya.
Selain sepak bola.
Ada bulu tangkis, macam-macam.
Lah pokoknya. Tapi kenapa?
Sepak bola, kenapa PSSI?
Yang paling mendapatkan porsi.
Banyak jadi sorotan.
Mau itu disindir.
Dipuji, puji tim yang dipuji.
Tapi kalau ketua umumnya.
Enggak juga gitu.
Apa sih sebenarnya yang ada di PSSI?
Gitu dibandingin organisasi lain?
Ya, yang pertama adalah.
Sepak bola adalah kegemaran.
Paling utama masyarakat Indonesia.
Itu di antaranya adalah penggemar.
Sepak bola. Sepak bola juga.
Adalah olahraga yang.
Banyak mengerahkan massa lewat supporter.
Dan tentunya ini.
Yang menjadi sorotan ketika.
Kemudian ada masalah, maka banyak.
Mata yang memperhatikan.
Dan juga banyak mata yang.
Sangat jeli untuk melihat problem-problem.
Yang ada ini yang membuat.
PSSI selalu ramai diperbincangkan.
Di publik karena selain.
Yang membicarakan ini penggemar sepak bola.
Mereka juga menginginkan prestasi.
Masa memiliki tim nasional.
Yang tangguh saja nggak bisa.
Pasti ada problem di dalamnya.
Nah, karena itu problem inilah yang kemudian.
Membuat masyarakat gerah.
Kita masyarakat menginginkan adanya.
Perubahan tata kelola sepak bola kita.
Untuk menjadi lebih baik, profesional.
Dan tentunya berprestasi. Dan harapannya.
Luar biasa sekali kalau kemudian.
Akan dan dijalankan oleh.
Mas Amal, masih 2021.

Satu tahun lagi.
Adakah kandidat yang
Menurut seorang Akmal Marhali.
Paling tidak boleh nih.
Kayaknya pas nih, ada sekarang?
Kalau saya berkeinginan dan berharap.
Mantan-mantan pemain bola justru.
Yang maju menjadi ketua umum PSSI.
Atau mencalonkan diri sebagai ketua umum PSSI.
Karena mereka justru akan mengubah.
Wajah sepak bola kita dari nuansa politik.
Kepada nuansa sepak bola yang sesungguhnya gitu.
Money politik dalam pemilihan.
Ketua Umum PSSI dan Exco PSSI.
Menjadi nuansa.
karena mereka itu
Ala sepak bola karena yang maju adalah mantan pesepak bola.
Seperti dulu misalnya di apa namanya.
Tempat ini gitu kan.
Ini kan kemudian melambangkan bahwa kalau mantan pemain sepak bola.
Ketua Umum PSSI.
Ruh sepak bola dalam kepemimpinannya.
Tidak ada kepentingan kepentingan lain.
Yang saya katakan tadi.
Sepak bola hanya dijadikan kendaraan.
Kecurangan politik untuk mencapai target yang diinginkan.
Tapi kalau mantan pemain bola.
Biasanya pasti akan memperjuangkan.
Untuk memajukan sepak bola itu sendiri.
Dan pola strateginya pasti beda karena berasal.
Dari lapangan bola, bukan lapangan politik.
Lapangan pengusaha, lapangan militer.
Lapangan kepolisian begitu ya, Mas Akmal ya.
Baik, menarik Mas Akmal.
Ya, kita lihat saja siapa.
Mungkin setelah Kaesang ini yang akan.
Menyatakan siap dan mau.
Maju sebagai ketua umum PSSI, mudah-mudahan.
Tadi yang Mas Amal sebutkan.
Zers ya diharapkan bisa.
Di tubuh PSSI, sepak bola Indonesia.
Menjadi jauh lebih baik lagi. Terima kasih, Mas Akmal.
Marhali, selamat malam, sehat selalu.
Selamat malam, Tiffany.